Dukungan untuk Capres 2024 terus bermunculan di Jakarta.
Ulama dan pemuda Indonesia mendeklarasikan diri sebagai pendukung dari Menparekraf Sandiaga Uno.
Untuk maju sebagai calon presiden RI di tahun
2024. Deklarasi para ulama dan pemuda Islam Indonesia.
Deklarasi dukungan Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Sebagai calon presiden Indonesia tahun 2024 yang diinisiasi oleh kelompok pemuda Indonesia ini.
Dihadiri oleh sejumlah ulama dan diadakan di Cipinang Cempedak, Jakarta Timur hari Selasa.
Menurut salah satu deklarator Dede Rubai, pihaknya mendukung Sandi lantaran dinilai mempunyai akhlak yang baik.
Dan memiliki program yang menyasar kaum milenial.
Yang menjadi saya lebih yakin.
Kepada beliau karena konsep konsep yang digagasnya lahir dari kecerdasannya.
Kemudian menyasar kepada kaum-kaum milenial yang begitu sangat luar biasa, sangat terasa.
Dengan program-program yang begitu cinta kepada Indonesia.
Dengan produk Indonesianya, dengan segala kesederhanaannya.
Dan yang penting, akidah, akhlak, sopan santun itu yang luar biasa.
Yang membuat siapa pun ya itu menjadi terpesona dengan.

Inisiator Ijtima Ulama dan Pemuda Islam Arif Fahrudin menjelaskan alasan pihaknya mengusung ex-wakil gubernur DKI tersebut.
Dalam hal keagamaan, Sandiaga dinilai sebagai pemimpin moderat yang pro dan peduli antar umat beragama.
Ijtima Ulama dan Pemuda Indonesia juga melihat sosok Sandi yang cerdas dan bekerja keras dalam situasi pandemi COVID-19.
Serta pengalaman politiknya dinilai sudah cukup mumpuni.
Sementara salah satu deklarator Ijtima Ulama dan Pemuda Indonesia, Masri Ikoni.
Menuturkan bahwa Sandi dinilai memiliki kemandirian dan berwawasan luas serta bergerak fokus kepada keumatan umat Islam.
Parameter yang kita gunakan jelas, orangnya santun, Indonesia, kemudian kemandirian.
Kemudian yang kedua punya wawasan nasional, internasional, energik.
Banyak hal lah. Dari beberapa poin itu kita sematkan ke semua kandidat.
Dan kita akhirnya terpilihlah Pak Sandiaga.
Masri berharap deklarasi ini bisa membawa hal positif bagi para pemuda di Indonesia untuk bisa bergerak maju.